Pelan tetapi pasti, aparat Polrestabes Makassar mengungkap satu demi satu hal yang melatar belakangi aksi nekat AR 17 tahun.
Yang dibantu oleh AMF 14 tahun membunuh Muhammad Sadewa 11 tahun pada Minggu 8 Januari lalu.
AR diduga kuat sebagai otak pembunuhan ini.
Kondisi ekonomi keluarganya yang mendapat penghasilan dari usaha menjual barang campuran.
Menyebabkan dia dituntut membantu dan tidak hanya bersekolah.
Kondisi tersebut membuatnya berpikir untuk meraih kekayaan dengan instan.
Berbekal informasi dari media sosial sebagai panduan, siswa SMA itu pun menyusun siasat.
Alhasil, menculik dan menjual organ tubuh korbannya menjadi pilihan.
Hal ini menyebabkan tim psikiater Polda Sulawesi Selatan dikerahkan untuk melakukan tes kejiwaan pada Rabu.
Aparat Polrestabes Makassar juga akan menyelidiki website tempat tersangka tergiur menjual organ tubuh korban.
Ini akibat mengkonsumsi konten internet yang tidak tepat.
Yang bersangkutan tidak punya jaringan, tersangka ini tidak punya jaringan.
Cuman karena motif ekonomi, yang bersangkutan ingin menunjukkan ke orang tuanya bahwa yang bersangkutan ini bisa mencari uang.
Makanya dilakukanlah perbuatan tersebut.
Sementara itu di unit pelaksana teknis daerah perlindungan.
Perempuan dan Anak Kota Makassar AL juga diperiksa.
Ia adalah saksi kunci saat korban diculik di sebuah minimarket di Jalan Batuwaraya.
Selain itu, bocah 12 tahun ini mendapat pendampingan untuk mengatasi traumanya.
Kami juga sudah koordinasi dengan pihak kepolisian terkait dengan pengambilan keterangan bagi anak sebagai pelaku.
Itu tetap di dalam pendampingan dari tim UPTD PPA.
Karena hak-hak anak dan
Dalam proses penyelidikan, penyidikan di kepolisian itu tetap harus mendapatkan pendampingan dari lembaga-lembaga penyedia layanan perlindungan anak.
Adapun pihak keluarga bersikeras para tersangka dijatuhi hukuman setimpal.
Kalau kondisi baru saya juga lihat ini dari tahap pertama ini.
Luka-luka atau bagaimana?
Luka. Luka berat, iya.
Karena istilahnya penyiksaan lah.
Rumah AR di Jalan Batuwaraya,
Masih terus dijaga polisi setelah terjadi perusakan oleh massa pada Selasa sore lalu.
Akibatnya, keluarga AR harus mengungsi ke lokasi yang aman.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.